Setelah pertemuan 41 tahun silam, pertemuan bilateral Indonesia dan Sri Lanka berlangsung pada Rabu pagi di Istana Merdeka.
Pertemuan bilateral itu menghasilkan sejumlah kesepakatan di bidang kelautan, penanganan illegal fishing, dan kerjasama di bidang industri tradisional.
Indonesia, Sri Lanka juga memperkuat kerjasama di bidang ekonomi dengan menindaklanjuti kesepakatan pasar bebas.
Kemudian di bidang demokrasi ada kesepakatan pertukaran dan peningkatan kapasitas.
Indonesia juga bersedia mendukung pembangunan di Sri Lanka.
Presiden Joko Widodo menyatakan pertemuan ini menjadi lebih khusus karena tahun ini menandai 65 tahun hubungan diplomatik Indonesia dengan Sri Lanka.
Yang pertama, penguatan kerjasama di bidang ekonomi.
Indonesia menyampaikan kesediaannya untuk mendukung pembangunan di Sri Lanka dan juga kita akan menindaklanjuti nantinya dengan.
dan juga di istana merdeka
Membuat free trade agreement.